Kita beralih ke informasi lain.
Kuasa hukum Ahmadiyah meminta aparat kepolisian.
Segera melakukan proses hukum.
Atas kasus perusakan rumah warga Ahmadiyah.
Di Kecamatan Sakra Timur, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Polisi diminta berani untuk menegakkan hukum.
Perusakan rumah warga Ahmadiyah di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Sudah sering terjadi.
Terakhir, aksi tersebut berlangsung pada Sabtu.
Serta Minggu 20 Mei.
Aksi perusakan 8 rumah warga Ahmadiyah.
Terjadi di Kecamatan Sakra Timur, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat.
Pihak kuasa hukum warga Ahmadiyah meminta.
Dan mendorong aparat kepolisian.
Agar melakukan penegakan hukum.
Mereka meyakini bila penegakan hukum dilakukan.
Tidak akan terjadi lagi aksi serupa.
Temukan kasusnya di Lombok Tengah dulu kan, kemudian yang kemarin-kemarin yang di Sambelia ya, kemudian yang sekarang di banyak tempat ya. Ini yang pertama juga. Lombok Barat. Nah, itu tidak pernah ada apa yang dilakukan penindakan secara hukum.
Padahal itu sudah memenuhi unsur jelas itu.
Ada orang yang merusak ya, ada benda yang dirusak.
Ada orang yang dirugikan juga.
Sementara itu, Kepala Polres Lombok Timur menyatakan.
Proses hukum akan tetap dilakukan.
Saat ini sudah ada 12 saksi korban yang dimintai keterangan.
Adapun warga sekitar yang menjadi saksi masih ditelusuri.
Awal kami mengupayakan secara kemanusiaan dulu.
Berkaitan dengan mengamankan para korban.
Korban, keluarga dari warga yang merasa intimidasi kemarin.
Itu yang kami pentingkan.
Namun dari tim kami juga memang sedang melaksanakan pemeriksaan.
Ada 12 orang yang sudah kami periksa.
Kini, situasi di lokasi kejadian sudah kondusif.
Aparat kepolisian, TNI, dan Satuan Polisi Pamung Praja.
Kabupaten Lombok Timur melakukan pembersihan.
Puing rumah warga Ahmadiyah yang dirusak.
Di Kecamatan Sakra Timur, Kabupaten Lombok Timur.
Lalu Rahmat Juniadi.